Oke.
Tim kesehatan ya, minta tolong tim kesehatan sih.
Berdasarkan pemeriksaan fisik yang telah tim kami lakukan,
Dari pemeriksaan tanda-tanda vital didapatkan tekanan darahnya
Per 70 dengan heart rate 150 kali per menit.
Dan saturasi oksigen 98%, Pak.
Jadi untuk tanda-tanda sesak.
Berdasarkan dari ukuran saturasi oksigen itu masih bagus, Pak.
Jadi layak untuk memberikan keterangan
Baik, ya, makasih.